Gak usah diangkat, Bu.
Tapi saya penasaran ya.
Apa takutnya Pak Alex nelpon karena saya mengundurkan diri kemarin?
Tapi kalau saya angkat juga.
Takutnya Pak Alex cuma ngebujuk saya untuk ngomong lagi ke Pak Remon.
Kalau itu sih saya emang.
Gara-gara daddy-nya Mel.
Sekarang aku udah bebas.
Aku udah berusaha hidup mandiri.
Meskipun aku gak punya fasilitas apa-apa.
Yang aku punya cuma baju-baju yang aku bawa.

aku gak tertekan pak
Kali ini aku gak bisa bantuin papa.
Kali ini tolong bantu Papa.
Semua jerih payah papa selama ini hilang begitu.
Papa gak siap untuk kehilangan semuanya, Pangeran.
Apa kata orang-orang sekitar kita?
Papa gak siap ngadepin semua ini, Pangeran.
Tolong bantu Papa.
tolong bantu papa ya
Semua jerih payah papa selama ini hilang begitu aja.
Papa gak siap untuk kehilangan semuanya, Pangeran.
Apa kata orang-orang sekitar kita?
Papa gak siap ngadepin semua ini, Pangeran.
Tolong bantu papa ya.
Maaf, Pak, aku udah telat.
Aku ada kelas.
Aku gak berhasil bujuk pangeran.
Tapi aku gak akan nyerah untuk mempertahankan apa yang sudah aku punya.
Putri dan Rizky pagi-pagi sekali ya berangkatnya, Bu Nawang.
Sampai gak sempat makan bareng kita.
Mungkin mereka ada kegiatan kampus yang memang harus pagi-pagi datang kali ya.
Sepertinya aku memang gak punya pilihan lain selain ikutin maunya Alex.
Untung Rizky udah berangkat ke kampus.
Jadi aku punya waktu untuk bicara berdua dengan Bu.
kok gak diangkat
Nanti aja habis makan.
Pasti dia sengaja nggak mau ngangkat.
Dia pikir ancaman aku kemarin bercanda kali.
Dia pikir aku main-main sama dia.
Mendingan aku telepon Nawang aja.
Pasti Nawang lagi sama dia sekarang.
Gak usah diangkat, Bu.
Tapi saya penasaran ya.
Apa takutnya Pak Alex nelpon karena saya mengundurkan diri kemarin?
Tapi kalau saya angkat juga, takutnya Pak Alex cuma ngebujuk saya untuk ngomong lagi ke Pak Raymond.
Kalau itu sih saya emang, saya udah gak mau sih.
Sekarang gini aja, Bu.
Kalau Bu Nawang memang nggak nyaman, mendingan nggak usah diangkat.
Nawang.
Juga sekarang sama aja. Pasti Lydia yang suruh untuk nggak.
Udah keterlaluan sama.
Untung Bu Nawang gak.
Alex. Alex bener-bener udah nekat sampai nelfon.
Ke Nawang juga.
Kamu siap-siap aja mendekam di penjara, Lydia.
Kalau aku jatuh.
Ada masalah apa?
Tapi ada yang harus saya sampaikan sama Bu Nawang.
Soal apa?
Tapi saya terpaksa harus sampaikan.
Bu Nawang dan Putri.
Sebaiknya keluar dari rumah saya.
Gak mau Rizky jadi marah sama gue.
Dan selesain semuanya.
Ki, lo jadi marah sama gue, Ki.
Gue tau gue salah bohongin lo.
Gue tahu gue udah bikin lo kecewa.
Harusnya emang dari awal gue jujur aja sama lo soal dompet itu.
Harusnya gue gak perlu bohong.
Tapi beneran deh, Ki.
Gue cari alasan yang lain karena.
Gue tahu kalau lo tahu batu bata ngambil dompet gue.
Lo pasti bakal marah banget sama dia dan kalian pasti bakal jadi berantem.
Ya tapi gue tahu kok gue salah.
Gak seharusnya gue bohongin lo.
Harusnya gue jujur aja sama lo.
Gue gak mau lo jadi marah sama gue, apalagi diemin gue kayak gini.
Beneran. Maafin gue ya, Ki.
Gue masih marah.
Rese banget sih lo.
Karena gue udah bohongin.

Ya enggak lah, gue tuh udah maafin lo.
Serius, Mbak Put.
Ih, sumpah rese banget Kak Rizky.
Enggak, dikit sih.
Yaudah kalau gitu kita baikan kan?
Baikan kok, baikan.
Makasih ya gak marah sama gue.
Ya, sorry ya.
Kalau semalam gue agak berlebihan.
Gak berlebihan kok.
Gue yang salah, orang gue bohongin lo.
Tapi tadi panik ya.